Sementara itu, Grab Indonesia akan menginvestasikan 700 juta dolar Amerika atau sekitar 9 triliun rupiah untuk berbisnis sampai tahun 2000.
Salah satunya ditujukan untuk membangun pusat riset dan pengembangan di Karawaci, Tangerang.
Investasi Grab senilai 9,1 triliun rupiah rencananya akan dibagi dalam tiga pilar untuk mengembangkan pasar ekonomi digital.
Selain itu ada 100 juta dolar Amerika investasi bagi startup atau technopreneur untuk mempercepat distribusi produk melalui modal dan bantuan teknis dari Grab.
Yang ketiga adalah pengembangan pembayaran mobile melalui Grab.
Pay Credits untuk meningkatkan inklusi keuangan di Indonesia.